Gak apa-apa.

Daripada mama marah-marah dan mukulin.
Aku senang kalau bisa membuat Mama bahagia. Yana, Yana, deh. Muak Mama ngeliat.
Kamu. Jangan nangis, denger nggak? Baru kerja begitu aja nggak becus. Emangnya Mama mesti nungguin kamu seharian? Emangnya nggak pegel? Mestinya kamu yang kerja, bukan si Dev yang kerja. Dev masih kecil dan
Saya cuma kasih tahu kalau perbuatan kamu itu salah.
Ini semua tuh gara-gara kamu.
Saya. Eh Nyonya, kamu bisa dipenjara kalau saya melaporkan.
Silakan. Aku nggak takut. Silakan lapor aja.
Aku sudah menderita. Hidupku benar-benar menderita.
Aku tidak takut penjara. Silakan, lapor. Ayo lapor.
Ah, sakit, Ma.
Cepat kamu keluar dari sini, atau Dev akan lebih menderita.
Ayo, cepat. Keluar.
Baik, saya akan pergi. Tapi tolong jangan sakiti Dev.
Anak-anak sering menjadi korban ketidakberdayaan orang tua dalam mengurus rumah tangganya.
Yang bermasalah orang tuanya, yang pisah orang tuanya.
Tapi yang menderita di sini anak-anaknya.
Ya, saya juga mengerti itu, tapi saya menyesal.
Kenapa semua ini terjadi sama keluarga saya, Bu?
Sebagai guru, saya sudah mencoba untuk menolong Dev, Pak.
Tapi di sini Dev malah takut untuk mengakui perbuatan mamanya, Pak.
Saya juga bingung, Bu.
Dave sudah disiksa, disuruh kerja.
Segala macam dia sudah telan.
Tapi dia masih saja mau di samping mamanya.
Mungkin karena dia terlalu sayang sama mamanya, Bu.
Iya, saya tahu, Pak.
Oleh karena itu, Dev suka menutup-nutupi kesalahan mamahnya.
Bahkan dia suka menyalahkan dirinya sendiri.
Karena Dev tidak mau dianggap kalau mamanya itu sangat bermasalah.
Apa Dev masih bisa sekolah di sini, Bu?
Sampai saat ini kami belum mengeluarkan Dev.

Kalau seandainya Dev terus-terusan tidak masuk,
Ya, saya tidak dapat membantunya lebih banyak lagi, Pak.
Sebelumnya saya terima kasih banyak, Bu.
Tapi akan saya usahakan supaya dia bisa sekolah lagi di sini.
Saya akan bawa Dave keluar dari rumah itu.
Tinggal di kontrakan bersama saya.
Dan akan saya usahakan dengan cara apa pun.
Supaya Dev bisa sekolah dan bisa tinggal bersama saya.
Makasih banyak.
Permisi, Pak.
Saya mau cari kerjaan buat anak saya, ada nggak Pak ya?
Apa yang bisa dikerjakan anak kecil ini, Bu?
Apa aja lah, Pak.
Yang penting anak saya kerja.
Kami lagi membutuhkan uang, Pak.
Saya tidak mempekerjakan anak kecil ini.
Kami takut melanggar peraturan.
Peraturan siapa, Pak?
Ya jadi terserah saya dong, Pak.
Kenapa nggak ibu aja yang kerja, Bu?
Kami masih membutuhkan tenaga.
Untuk memasang kancing baju.
Saya sibuk di rumah, Pak.
Gini loh, Pak.
Sebenarnya saya ingin mengajarkan anak saya.
Supaya dia bekerja.
Supaya pinter nyari uang.
Kerjaannya bisa dibawa pulang ke rumah kok.
Iya deh, Pak, boleh.
Boleh deh kalau gitu.
Ada tenaga nih buat masang kancing.
Ibu temuin aja anak buah saya.
Sekalian Ibu bawa bajunya pulang. Iya, terima kasih Pak ya. Cepetan jalannya, lelet banget sih.
Gitu aja nggak bisa. Sini, sini.
Masukin ke sini. Tuh.
Sini, yang lurus.
Mancingnya. Jadi bagus gitu.
Bisa kan? Harus rata kan?
Ma, Dev ngantuk, Ma.
Dev mau istirahat dulu, Ma.
Enak aja kamu istirahat.
Yang boleh istirahat tuh cuma mama.
Kalau kamu istirahat, kerjaannya kapan selesai?
Dev lapar, Ma.
Alah, alasan aja kamu nih.
Udah deh, cepet selesain.
Kamu tahu nggak?
Kalau selesai cepat, besok kita akan dapat banyak pekerjaan.
Penghasilan Mama jadi bertambah.
Kamu senang kan Mama banyak uang?
Senang apa enggak?
Udah pakai cepetan.
Harus kerjain semua ini.
Daripada mama marah-marah dan mukulin.
Kalau bisa membuat Mama
Deh. Nggak usah teriak-teriak.
Dev nggak ada.
Dev nggak ada.

Dia sedang pergi entah ke mana.
Udah, gak ada urusan lagi aku sama dia.
Kenapa mesti aku bohong?
Aku teriakin di rumah ini ada maling.
Silakan kamu teriak, Mari.
Kamu yang bakal ditangkap polisi.
Aku bilang.
Ada.
Papa tanya, Dave mana?
Anak sama.
Ini Papa Dev, buka Dev.
Aku bilang Dev nggak ada.
Buat apa aku sembunyikan?
Buat apa itu anak udah gak berguna.
Kalaupun dia pulang, dia akan aku bikin sengsara lagi.
Dia nggak ada di sini. Bohong.
Kenapa Papa datang lagi?
Ini akan jadi masalah lagi buat aku.
Pasti nanti aku jadi sasaran mama.
Terbebas dari siksaan mama.
Tapi kasihan mama kalau aku tinggalin.
Nggak ada yang bantuin cari uang.
Ngapain aku mesti bohong?
Lihat, Dev nggak ada kan? Ada.

Eh, dengar ya.
Dev udah cukup sengsara.
Dan saya akan mengambilnya.
Kenapa cuma Dev?
Roni, Sandy, kenapa nggak diambil sekalian?
Mereka kan juga anak-anak kamu.
Kamu biayain tuh sekolahnya. Sanggup memangnya, ha?
Tapi saat ini Dev yang lebih membutuhkan perlindungan.
Dia tidak butuh perlindungan, gak ada masalah kok di rumah.
Saya udah tahu semua apa yang kamu buat sama Dave.
Dan saya akan cari dia sampai ketemu.
Dan kamu pasti sembunyikan dalam gudang, kan?
Gak ada.
Saya akan cari. Aku bilang nggak ada, Dev nggak ada. Ngapain sih kamu sini?
Keluar! Keluar! Dia anak saya. Minggir kamu. Minggir. Aku bilang keluar, tapi kamu... Minggir!
Mama! Ma! Ma! Ma!
Dev, tinggal sama.

Didakwa melanggar pasal 44 ayat 2 dengan pidana 5 tahun.
Anak-anak sering menjadi korban pelampiasan ketidakberdayaan orang tua di dalam menghadapi beban dan tekanan hidup.
Dave adalah korban kekerasan dalam rumah tangga.